Ya, mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat ikut bicara terkait dengan gaduhnya perbincangan seputar usulan anggaran DKI Jakarta.
Saya ajak Anda untuk langsung menyapa Pak Jarod. Selamat malam, Pak Jarod.
Apa kabar Pak Jarod?
Baik, alhamdulillah sehat.
Oke, alhamdulillah sehat. Kalau dengan kabar yang saat ini nampaknya juga mungkin jadi panas begitu ya, atau jadi ikut rungsing begitu.
Pak Jarod mendengar lem Aibon masuk dalam APBD DKI Jakarta dalam situsnya.
Ini tanggapannya ada yang menuding bahwa sistemnya yang juga salah atau sistemnya yang tidak tepat.
Ada juga masalah manusianya atau SDM-nya yang salah meng input. Pak Jarod menanggapinya seperti apa?
Sistem e-budgeting itu kan sebenarnya tujuannya adalah supaya publik mengetahui.
Apa saja yang dimasukkan di dalam KUA.
sistem e budgeting itu memang sangat detail
sistem e budgeting itu memang sangat detail
Sistem e-budgeting itu memang sangat detail sampai kepada harga satuan yang berlaku.
Kita sudah sepakati bahwa harga satuan itu nanti kalau sudah masuk itu bisa diketahui juga oleh publik. Itu salah satu cara kita supaya anggaran yang dikelola oleh pemerintah daerah itu betul-betul bukan hanya transparan, tapi ditujukan betul, bisa dipertanggungjawabkan kepada publik.
Cara seperti itu maka anggaran ini akan benar benar bermanfaat bagi masyarakat.
Yang kedua, itu juga untuk meng-cross check karena kita kan ada musrenbang tuh di tingkat kecamatan.

Untuk betul-betul apakah dalam musrembang itu program.
Program yang diusulkan itu sesuai dengan program yang dirancang oleh pemerintah daerah.
Itu saya pikir.
Oke, saya harus tanya dulu sama Pak Jarod.
Pak Jarod sudah melihat situs apbd.go.id yang baru belum? Atau
Atau dari kepemimpinan Pak Jarod ada perubahan tidak Pak dengan sistem yang sekarang?
Saya tidak tahu ya secara detail ya.
Tapi setahu saya di masa yang

Itu dirancang ada yang bertanggung jawab dan itu punya paspor pengguna anggaran untuk memasukkan item-item belanja baik barang maupun jasa.
Sehingga mereka tidak bisa mengotak-atik.
Kalaupun ada kesalahan input, ya kita bisa melihat siapa yang memasukkan itu.
Mana dari passwordnya itu.
Dan dengan cara seperti itu maka kita bisa mencegah.
Supaya anggaran itu tidak digunakan yang macam-macam.
Kita pernah belanja UPS itu ya sampai triliunan, padahal manfaatnya juga hampir tidak ada misalnya juga.
Nah, ini sebenarnya aspeknya adalah tindakan preventif.
Kalau dari yang saya lihat dari beberapa media massa, media online, ada sedikit perbedaan dalam sistem apbd di go.id situsnya sendiri.
Kalau dulu Pak Jarod menyebutkan ada detail, ada produk ketiga begitu.

Satuan ketiga bahkan disebutkan harganya berapa, apa namanya.
Dan sekarang tidak ada dan sekarang lebih ke Pak Anies menjawab bahwa itu tidak penting, itu tidak harus dilakukan.
Jadi ketika yang dipublish ke publik adalah yang sudah dibahas oleh DPRD DKI Jakarta.
Pak Jarod melihat ini benar atau salah?
Bukan masalah benar dan salah ya.
Tapi masing-masing kepala daerah itu juga punya kebijakan sendiri gitu kan.
Betul-betul transparan dan kita bisa mencegah kebocoran seminimal mungkin.
Karena pengalaman di masa lalu ya.
Itu kan kita ada pengalaman di masa lalu, anggaran macam-macam itu bisa masuk.
Terutama yang sifatnya itu anggaran barang-barang habis pakai.
Ya enggak, barang-barang habis pakai itu bisa fantastis.
Dan itu bisa saja SKBD itu tinggal mengcopy saja.
Sebetulnya itu tidak diperlukan.
Macam-macam yang saya lihat ya di media itu ya, kayak PowerPoint, kayak stabilo, kayak kertas, kayak itu apa-apaan gitu.
Itu pemborosan betul.
Jadi Aibon yang dianggap oleh salah satu anggota fraksi PSI dua Aibon satu orang itu pemborosan ya, Pak?
Loh, boros banget, nggak masuk.
Boros banget ya.
Aneh bin ajaib gitu.
Itu hanya salah satu item aja.
Nah, inilah teman-teman dewan harus kritis juga gitu ya.
Harus kritis juga untuk bisa menyikapi itu.
Nah, jadi dengan cara seperti itu maka APBD itu kan gede itu APBD DKI itu.
Tepat pada sasaran, apa yang menjadi skala prioritas.
Ini kita membahas skala prioritas toh.
Tapi kalau waktu zaman Pak Jarod.
Masuk skala prioritas atau tidak kan gitu kan. Tapi kalau waktu
Pak Jarod, proses untuk masuk ke KUAPPAS ini seperti apa sih, Pak?
Harus dari kecamatan dulu, baru di.
Oh ya, itu kan nanti dibahas ya.
Kemudian memang ada forum khusus ya setiap hari.
Kan kita ada rapat pimpinan.
Ya, setiap hari Senin.
Itu akan dibedah.
Termasuk juga khusus untuk membedah ya postur di KUHPPAS.
Termasuk Pak Ahok juga menyediakan waktu hampir beberapa hari itu.
Itu per SKPD.
Per dinas, suku dinas.
Itu dibahas satu persatu itu.
Itu penghematannya luar biasa.
Karena banyak yang nggak benar itu masuk.
Dengan cara seperti itu maka ya APBD ini bukan hanya bisa dipertanggungjawabkan.
Dipertanggungjawabkan secara administratif.
Tapi secara substantif itu betul-betul langsung bermanfaat pada.
Masyarakat.
Artinya dengan pengetatan.
Dengan pengetatan pengawasan seperti itu, kabarnya masih ada juga begitu waktu di zaman Pak Djarot.
Ada juga sebetulnya yang terlihat hal-hal seperti itu.
Kebocoran itu kan bisa kita tutup celahnya itu.
Itu aja masih cepat bobol.
Apalagi kalau longgar kayak begini dan publik nggak ngerti.
Waduh, malah berbahaya kalau menurut saya.
Apa yang kemudian di apa namanya menjadi sanksi disiplin untuk mungkin kan tadi Pak Jarod bilang.
Kita tahu passwordnya, kita tahu siapa yang meng input, siapa kita bisa mencari akar kesalahan ini di mana.
Apa kemudian sanksi disiplin yang diberikan waktu zaman Pak Jarod?
Kalau udah ada kecurangan seperti itu, ada yang jahat seperti itu, ada yang secara sengaja seperti itu.
Ya langsung kita nonaktifkan waktu itu, kita sudah sepakati.
Itu aja sih sebetulnya kita nonjobkan ya.
Supaya apa? Supaya jadi pelajaran.
agar tidak main main lagi
Tidak main-main lagi memasukkan anggaran-anggaran yang nggak benar.
Jadi artinya apa yang sudah diwariskan oleh Pemprov DKI Jakarta sebelumnya seharusnya bisa digunakan dengan baik begitu ya Pak Jarod dengan Pemprov yang sekarang.
Saya tidak tahu ya.
Karena katanya mau ada penyempurnaan sistem ya.
Mari monggo silakan saja.
Tapi saya perlu sampaikan bahwa sebaik apa pun sistemnya itu tergantung manusia yang di belakang sistem itu.
Apa pun sistemnya itu tetap ada faktor manusia yang memasukkan, ya, meng-input kebutuhan-kebutuhan untuk merealisasikan satu program.
Saya ingat sekali juga waktu itu KPK tahun 2017 kalau tidak salah memberikan apresiasi untuk inovasi e-budgeting dari Pemprov DKI Jakarta.
Ini artinya benar-benar memang SDM-nya yang harus bisa mengelola dengan baik ya Pak Jarod.
Artinya harus ada edukasi lagi.
ya betul ya
Ini.
Jalan, ya mudah-mudahan APBD DKI ke depan betul-betul jauh lebih bagus, lebih bermanfaat dan bisa mewujudkan ya visi misi serta program-program dengan skala prioritas tertinggi.
Baik, terima kasih Pak Jarod Saiful Hidayat sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.